Kau sama sekali tidak punya perasaan.
Kau tidak peduli pada ibunda.
Kau sudah melewati gerbang ketiga.
Yaitu gerbang dunia.
Gerbang dunia melambangkan kehidupan.
Dunia yang penuh.
Apa yang kita anggap kemewahan.
Kenyataannya adalah musibah.
Kesulitan dan kesusahan.
Yang sangat bermakna.
Hamba tidak bisa melaksanakan tugas dengan baik.
Pati Lemu Gusti Prabu.
Ada apa dengan Patih Lemu?
Watilmu tewas terbunuh.
Dan juga para prajurit yang lain.
Bunda Ratu Subang Larang.
Gusti Ratu Subang Larang, Gusti Prabu.
Dia dibawa oleh pasukan tidak dikenal itu, Gusti Prabu.
Pasukan tadi kenal.
Betul, Gusti Prabu.
Apa Paman tahu?
Pasukan dari mana yang telah berani menculik Bunda Ratu?
Ampun, Gusti Prabu.
Hamba akan selidiki terlebih dahulu.
Yang telah berani menculik.
Ibunda Ratu.
Apa mereka bosan hidup?
Cepat selidiki mereka.
Baik, Gusti Prabu.
Aku
Wahai Nyi Blorong, Ratu Lelembut Pantai Gua Selatan, terimalah puja baktiku.
Nyi Blorong, ratu segala ratu, ratu segala kegelapan.
Berikanlah laki-laki di hadapanku ini ilmu malih rupamu.
Maafkan Rara, Bunda.
Karena Rara Bunda jadi menderita.
Bunda maafkan Kak Arif, Bunda.
Aku harus melawannya.
Aku tidak boleh larut dalam kesedihan.
Semoga Allah melindungi Ibunda Subanglarang.